Buat yang punya pengalaman friendzone, kemudian memutuskan menikah atau mau menikah, ini film yang cocok ya. Jadi kisah friendzone yang berakhir bahagia, happy ending.
Oke, kita ngomongin soal film Teman Tapi Menikah. Sekarang saya sudah kedatangan ada dua pemainnya, yaitu ada Vanesha Prescilla dan juga Adipati Dolken.
Hai. Kedua kalinya dua-duanya sama-sama yang kedua ya datang ke sini ya. Iya. Jadi kalian teman tapi menikah?
Tapi kalau ngomongin teman tapi menikah, ini kan kita ke Vanessa dulu ya. Ini diangkat dari novel, bukan hal yang baru. Vanessa memerankan karakter yang sebelumnya juga pernah memerankan Milea.
Apa bedanya ketika memerankan sebagai sosok Ayudia di Teman Tapi Menikah ini?
Bedanya karena kalau yang kemarin kan dari novel juga, sama-sama dari novel, tapi yang kemarin sosoknya kan
Entah siapa. Dan yang ini alhamdulillahnya ada Kak Ayunya sendiri. Jadi bisa lebih ringkas kalau dia tuh ngasih tahu sendiri pengalamannya gimana dulu. Dan iya banyak yang aku ambil sih dari Kak Ayu. Kak Ayu juga banyak pesannya dulu dia gimana sama Dito, seperti itu sih.
Ini kan perjalanan cintanya Ayudia sama Dito ya, dari mulai mereka pertama kali kenal atau gimana?
sebenernya bukan perjalanan cinta cinta sih perjalanan persahabatan
Dari mulai sahabat.
Dari mulai sahabat.
Jadi awalnya itu waktu SD, Dito ini ngefans banget sama si Ayu gitu. Dan tiba-tiba waktu SMP mereka satu sekolah bareng, Ayu masuk ke sekolah yang sama sama Dito gitu. Iya.
Dan duduk di tempat yang sama, di bangku yang sama gitu. Dan akhirnya dari saat itu mereka sahabatan banget.
Sahabatan, sahabatan, tapi Ditonya tuh diem-diem punya rasa suka sama Ayu nih.
Terus akhirnya dia kayak mengungkapin, mengungkapin, tapi.
Jadi ditahan terus sampai 12 tahun.
Di kalau misalnya film yang diangkat dari novel ke layar lebar gitu ya.
Banyak mungkin fans fans yang sebelumnya berawal dari si novelnya itu kan pasti punya ekspektasi yang lebih ya.
Ada cerita yang pastinya diharapkan sama dengan alur cerita yang ada di novel.
Kalau di Teman Tapi Menikah nih gimana?
Ya sebenarnya pasti sama lah ya.
Pasti mereka punya imajinasi.
Waktu mereka baca novelnya gitu.
Ekspektasi mereka tuh udah jelas gitu.
Dan buat kita itu juga nggak masalah karena emang itu wajar.
Tapi yang pasti film sama novel ini adalah media yang berbeda gitu.
Dua media yang berbeda dan bisa dinikmati dengan dua cara juga gitu.
Kalau novel dengan baca kalian punya imajinasi yang luas tanpa diganggu sama siapa pun.
dan tiap orang bisa beda beda kan
Dan pasti berubah-berubah gitu.
Dan kalau film, kalian udah digiring untuk menonton ceritanya seperti apa gitu.
Dan kita membuatnya pasti untuk menghibur kalian juga gitu.
Oke, observasi kalian gimana?
Ya, itu dia.
Ayu sama Dito tuh sangat sangat membantu kita dalam ngegali karakternya mereka sendiri gitu.
Maksudnya yang kita peranin ya.
Kalau Dito tuh kayak ngasih masukan, kayak waktu dia main percussion tuh.
Dia nitipnya adalah.
Gue kalau main percussion tuh aktif banget gitu.
Aktif banget dan gue loncat-loncat, teriak-teriak.
Terus muka gue tuh nggak kontrol kayak gitu lah.
Dan buat gue.
Banget lah ya.
Dia emang heboh banget, heboh banget.
Dan buat gue.
Itu adalah kesenangannya ada di situ.
Jadi karena dia masih muda.
Seumuran sama gua gitu.
Dan dia masih aktif banget juga.
Jadinya kita masih bisa ngeliat banyak banyak video-video dia juga gitu.
Berarti dia juga belajar perkusi dong?
Maksudnya belajar sama Dito?
Berarti ada show-nya juga di film ini, misalnya kayak main main perkusi sendiri kan ya.
Ada konsernya juga.
Mau nggak mau akhirnya kan mengaitkan ya.
Ketika Dilan kemarin tayang di bulan Januari, jedanya juga pendek banget kan?
Kurang lebih berapa?
2 bulan sama teman tapi menikah ya.
Dan sosok Tanggal rilis ya maksudnya?
Dan sosok Milea itu kan kental banget di sisi sosoknya Vanessa selama ini gitu.
Terus gimana akhirnya kalau misalnya banyak orang yang membandingkan gitu.
Susah nggak sih lepas dari image itu?
Sebenarnya aku tuh bukan ingin melepaskan karakter Milea dari aku.
Ya kita kan sebagai aktor kita memainkan karakter, banyak karakter kan, dan ya apa namanya?
Ya, jadi kayak misalkan kita nggak mau stop di satu karakter doang juga kan.
Dia mau berkembang terus dengan karakter yang lain.
Enggak, maksudnya kan aku selesai main film, aku kembali lagi menjadi Vanessa.
Dan aku sekarang lebih concern untuk.
gimana caranya jadi ayu
Gimana caranya aku menjadi Ayu?
Sekarang Vanessa menjadi Ayu, bukan.
Jadi kita tinggalkan si Milea dulu.
Milea menjadi Ayu, tapi Vanessa menjadi Ayu.
Jadi ada pertanyaan juga banyak di Twitter gitu ya, di Instagram.
Jadi Dito atau Iqbal?
Dito atau Dilan?
Yang milih siapa nih?
Vanessa pilihnya pacarnya Vanessa aja deh.
Oh, udah punya pacar.
Yang sebelahnya senyum.
Teman Tapi Menikah akan tayang tanggal 28 Maret. 28 Maret.
Sukses ya buat filmnya ya.
Mudah-mudahan juga jadi warna baru di 2018 ini.